Inilah yang dirasakan Viman setiap kali tiba saatnya membuat pembukuan.
Bisnis yang ia miliki diserbu banyak pelanggan.
Setiap hari omsetnya bisa mencapai jutaan.
Jelas aja pusing kalau semua dikerjakan sendiri.
Mulai dari jadi kasir, sampai siapin roti.
Namanya juga lagi nabung buat lanjutin kuliah lagi.
Andai aja dia udah kenal sistem pembayaran digital.
Nggak akan deh garuk-garuk kepala meski nggak gatal.
Yang bikin transaksi jadi praktis maksimal.
Setiap pelanggan bisa pilih aplikasi pembayaran andalannya sendiri.
Semua riwayat transaksinya pun tercatat di aplikasi.
Semua lengkap mulai dari waktu, nominal, hingga nomor referensi transaksi.
Dengan satu QRIS untuk seluruh pembayaran.
Bikin catatan penjualan jadi lebih ringan.
Laporan keuangan lancar jadi makin cuan.
Pakai QRIS untuk transaksi, mengubah bisnismu nggak kayak dulu lagi.
Satu QRIS untuk seluruh pembayaran.